Penyerangan Rusia ke Ukraina menyebabkan harga bahan bakar minyak di Amerika Serikat melambung tinggi.
Warga pun mengeluhkan kenaikan harga bensin yang tertinggi sejak 5 tahun terakhir.
Invasi Rusia yang terjadi sejak 2 minggu terakhir telah mengakibatkan harga minyak dunia melambung tinggi.
Tak terkecuali di Amerika Serikat.
Rata-rata harga bensin reguler di Amerika mencapai 4 dolar Amerika Serikat per galon atau setara dengan Rp57.200 pada hari Minggu.
Harga ini pun dirasakan berat oleh warga Amerika.
Hal serupa juga dikeluhkan warga lain yang menyayangkan.
Adanya konflik Ukraina dan mempengaruhi sejumlah lini kehidupan.
Termasuk naiknya harga BBM dan imbas di pasar saham.
I'm paying $5.60, $5.60 for the nasi pastu.
rata rata harga bensin di amerika serikat adalah lima enam puluh dolar
So Wall Street with the noise there.

To pay. Menurut Gaspadi,
Harga bensin di Amerika Serikat melonjak sekitar 41 sen per galon.
Inilah lonjakan harga yang pertama kali terjadi sejak 14 tahun lalu.
Rusia adalah penghasil minyak mentah terbesar kedua setelah Amerika.
Dan memasok minyak ke Eropa, Tiongkok, hingga Amerika.